Moda transportasi pesawat terbang telah beroperasi kembali sejak 7 Mei 2020.
Meski demikian, penerbangan ini tetap terbatas, hanya diberikan bagi penumpang yang telah memiliki dokumen.
Sesuai dengan persyaratan dalam surat edaran nomor 4 tahun 2020 dari gugus tugas.
Angkasa Pura II memprediksi akan ada kenaikan jumlah penumpang pada 10 Mei.
Karena sejumlah maskapai penerbangan telah mengklarifikasi pembukaan layanan penerbangannya.
Pihak Angkasa Pura II juga telah menyiapkan prosedur tambahan.
Jika terjadi lonjakan penumpang selama penerbangan terbatas dalam masa PSBB ini dibuka.
jadi dari konsep itu sudah bisa diukur sebenarnya setinggi mana level eskalasi yang nanti akan terjadi di bandar
Sementara itu, Bandara Juanda Sidoarjo, Jawa Timur telah membuka penerbangan terbatas pada Sabtu 9 Mei.
Sebuah posko khusus didirikan di Terminal 1 Bandara Juanda dalam masa penerbangan terbatas ini.
Posko tersebut berfungsi bagi pemeriksaan berbagai dokumen yang menjadi syarat penerbangan calon penumpang.
Kelengkapan dokumen yang harus dimiliki oleh calon penumpang adalah identitas,
Surat tugas berpergian dari lembaga bekerja.
Dan keterangan reaktif negatif rapid test paling lambat 7 hari setelah tes dilakukan.
Hasil uji rapid test yang ditunjukkan secara dokumennya.
Dan kemudian disertai dengan surat keterangan dokter.
Surat keterangan sehat dari rumah sakit swasta maupun pemerintah.
Dua hal itu nanti akan kita validasi.
Dan kemudian akan kita sertai juga dengan pemeriksaan.
Pemeriksaan baik itu dengan anamnesa maupun pemeriksaan fisik terhadap calon penumpang.
Yang akhirnya itu akan baru bisa kita nyatakan bisa atau tidaknya untuk kita terbitkan clearance kesehatannya.
Dan hingga Sabtu sore terdapat dua maskapai.
Lion Air dan Citilink yang menerbangkan penumpang semuanya dengan tujuan Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.